Menurut pemerintah hal ini karena bocornya penerimaan negara tahun 2016.
Hal ini diungkap Menteri Koordinator Bidang Perekonomian Darmin Nasution seperti dilansir cnnindonesia.com.
Tidak terpenuhinya penerimaan negara membuat pemerintah menghemat belanja sebesar 137,6 triliun rupiah.
Rendahnya pemasukan ini di saat penyerapan belanja pemerintah juga turun.
Sementara untuk tahun ini, Darmin memastikan pemerintah tidak hanya fokus pada pertumbuhan ekonomi.